Indonesia patut berbangga memiliki sosok prajurit wanita TNI Angkatan Udara atau WARA.
Di kota Al-Fashir, Sudan, Letkol Susrevila menjadi bagian dari pasukan perdamaian PBB.
Di tengah konflik dan perang saudara di Sudan.
Bahkan wanita kelahiran Padang Pariaman ini menjadi prajurit wanita pertama di dunia.
Yang dipercayakan PBB menyandang jabatan Chief U9 UNAMID di Sudan.
Waktu saya ke Sudan itu ya, Sudan kita kebetulan yang pergi ke sana 7 orang, satu sekali berangkat 7 orang.
Terus saya sendiri yang cewek gitu ya.
Kita bergabung 7 orang.
Di sana itu pun kita dipencar, tidak satu tempat.
Ada yang di sektor, ada yang di pusat, di HQ, saya di HQ depan.
Kita namanya camp di El Fasher.
Iya, kebetulan dapat Chief U9. Chief U9 kan di sana chiefnya ada 9.
Dari negara lain semuanya. Kita kebagian yang dari Indonesia Chief U9 dapat di situ posisinya.
Tim UNAMID PBB memiliki 9 chief yang memiliki tugas berbeda-beda.
Tim U9 yang dipimpinnya bertugas terjun langsung ke tengah masyarakat.
Seperti menjembatani Satgas, merenovasi rumah ibadah, bangunan sekolah, hingga layanan sosial lainnya.
Kalau melihat terjun sendiri ke sana itu ya menyedihkan lah dibandingkan yang itu.
Tapi itulah. Anak kecil gitu. Anak kecil itu namanya anak-anak kita.
Lihat mereka tuh ingat anak kita di rumah.
Ya ampun, alhamdulillah bersyukur anak saya masih bisa ini, bisa ke mana, bisa makan ini.
Sementara mereka itu ya hidup seadanya gitu.
Rumahnya itu seperti gubuk gitu.
Dalam menjalankan misi kemanusiaan di Sudan, Letkol Susrevila bersyukur mendapat banyak pengalaman dan teman dari berbagai negara.
Namun di tengah masa tugasnya, sang ibunda, Haji Nursina, meninggal dunia.
Itu bulan Januari.
Tapi alhamdulillah saya bisa sebelum ibu mengembuskan nafas terakhir itu bisa ketemu beliau.
Pada 2018, ibu dari dua anak ini menjadi salah satu prajurit.
Yang menerima medali penjaga perdamaian dari PBB.
Perjuangan Revilla diharapkan mampu menginspirasi generasi muda.
Serta memotivasi prajurit wanita TNI bahwa walau sebagai perempuan,
Bukanlah halangan untuk mencatatkan prestasi.
Bendera di dadaku, bendera di pundakku gitu.
Tolong rajin belajar, tekun belajar.
Raihlah kesuksesan dengan segala rintangan yang ada.
Jangan takut untuk jatuh.
Setelah menyelesaikan misi kemanusiaan sebagai Chief U9 UNAMID di Sudan,
Kini Letkol Susrevila kembali ke Indonesia.
Dan bertugas sebagai pengajar di Sekolah Komando Kesatuan Angkatan Udara Sekau.
Yang bermarkas di Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Tika Beremau, Muhammad Wahyudi, Jakarta.